Penyelamatan seekor paus sirip pendek yang terdampar di muara sungai di Probolinggo, Jawa Timur berjalan dramatis.
Petugas gabungan dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam, Polisi dan TNI berupaya menarik paus menggunakan perahu nelayan.
Dan terdamparnya kawanan paus sirip pendek ini diduga karena terkena gelombang laut dan juga cuaca panas.
Beginilah proses penyelamatan seekor paus sirip pendek yang terdampar di muara sungai perairan pantai utara.
Tepatnya di Desa Pesisir, Kecamatan Gending.
Proses penyelamatan dilakukan oleh petugas gabungan dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam, polisi, dan anggota TNI beserta warga sekitar pada Kamis pagi.
Petugas sempat mengalami kesulitan dalam menyelamatkan paus ini.
Mereka harus melilitkan tali ke tubuhnya agar bisa ditarik ke tengah laut menggunakan kapal nelayan.
Namun, upaya ini tidak berjalan mulus.
Pasalnya tali yang dililitkan beberapa kali terlepas.
Kondisi paus yang stres membuat petugas harus
Untuk itu, selama proses penyelamatan, lokasi disterilkan dari warga.
Setelah 2 jam, paus pilot sirip pendek akhirnya berhasil digiring ke tengah laut.
Kita mengetahui bahwa ikan paus itu memiliki karakter yang sangat peka terhadap suara, cahaya.
Ini apabila tidak disterilkan, ikan.
Paus ini yang masih terperangkap.

Paus yang terdampar di muara sungai ini diduga disebabkan besarnya ombak di tengah laut serta cuaca panas yang ekstrim.
Mungkin pengaruh air yang gelombang besar kemarin itu, Pak.
Jadi terdampar dan nggak bisa kembali dia, Pak.
Hingga saat ini petugas masih terus berupaya menyelamatkan beberapa paus sirip pendek yang masih tersangkut di hutan bakau.